Sejumlah pengendara terjaring razia aturan ganjil genap di Simpang Gadog, Kabupaten Bogor, Jawa Barat pada Kamis pagi.
Untuk menghindari razia, beberapa pengendara berdalih sebagai warga setempat.
Petugas gabungan menggelar razia pembatasan kendaraan berplat nomor ganjil genap di Simpang Gadog, Kabupaten Bogor, Jawa Barat pada Kamis pagi.
Untuk menghindari razia, sejumlah pengendara mobil berusaha mengelabui petugas dengan mengaku sebagai warga setempat.
Petugas lantas memeriksa alamat yang tertera di kartu identitas.
Dalam razia ini lebih dari 500 unit mobil yang hendak berwisata ke kawasan Puncak diminta petugas gabungan untuk putar arah dan kembali masuk ke tol.
lantaran plat nomor kendaraannya tidak sesuai tanggal.
Imbas dari pembatasan kendaraan ini, antrian kendaraan menuju kawasan wisata Puncak mengular hingga 1
Traffic Management Center Polres Bogor mencatat kendaraan yang masuk ke kawasan wisata Puncak sejak Rabu sore mencapai 25.000 kendaraan.
Polres Bogor berencana menerapkan rekayasa lalu lintas dengan sistem satu arah jika arus kendaraan dari arah Jakarta meningkat signifikan.
Anggota yang sudah tergelar di sepanjang jalur puncak, kami sudah menggelar anggota.
Sejumlah 185 personil di setiap titik-titik yang berpotensi menjadi tempat peningkatan volume kendaraan.